Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta akan dibuka pada 20 Juni mendatang.
Terminal yang pembangunannya menelan biaya hingga 6 triliun rupiah ini.
Disebut-sebut akan menyaingi bandara terbaik dunia Changi di Singapura.
Teknologi muktahir menjadi fitur utama terminal yang mampu menampung 25 juta penumpang per tahun ini.
Antara lain sistem bagasi yang dapat mendeteksi bom.
Dan CCTV atau kamera pemantau yang mampu mendeteksi wajah seperti yang digunakan di London, Inggris.
Selain sistem keamanan, kearifan lokal menjadi daya tarik terminal ini.
PT Angkasa Pura II menggandeng sejumlah seniman.
Salah satunya Inyoman Nuarta yang menampilkan karyanya Patung Garuda.
Soft launching akan atau operasi bayangan pada 20 Juni nanti hanya mengoperasikan 7 penerbangan domestik.
Dengan jalur-jalur padat pemudik menjelang libur Lebaran.
Patung Garuda berbobot 20 ton akan menjadi ikon di Terminal Ultimate.
Bandara Soekarno-Hatta, mahakarya seniman Inyoman Nuarta setinggi 18 meter ini.
Diletakkan di area depan sebagian penyambut dan pelepas tamu.
Saat ini patung Garuda Icon Terminal Ultimate masih dalam proses penampungan dan telah mencapai 70%.
Seniman yang juga membuat patung proklamasi Jakarta dan Garuda Wisnu Kencana di Bali ini.
Menargetkan penyelesaian pada Agustus mendatang.
Mengingat tingkat kerumitan memasang dan angkutan material yang berat.
Bahkan yang digunakan seperti tembaga dan kuning.
Dengan anti karat didatangkan dari Italia, Jepang, dan Jerman.
Yang telah diuji tahan gempa, angin, serta cuaca.
Bandara ini harus dirasakan milik bangsa Indonesia, bukan milik daerah-daerah.
Sekarang kan ada di Medan, ada di Bali, masing-masing pengen ada karakter daerahnya ada.
Nah, kalau di Jakarta ini karena menjadi ibu kota, harus semua.
Daerah itu ya saya ambil mudahnya ambil lambang negara aja gitu.
Walaupun tidak lambang negara yang kita buat, tapi Garudanya.